Ah, ada-ada aja.
Jadi Anda mengajak saya ketemuan malam-malam.
Hanya untuk mengajak kerjasama mencari Dewi.
Pintar sekali cara Anda membuat saya datang ke sini.
Karena saya pikir Anda sudah menemukan Dewi.
Bobby, saya benar-benar khawatir sama Abi.
Dia baru habis operasi.
Dan udah dibawa langsung keluar dari rumah sakit.
Harusnya dia ada di rumah sakit dalam pengawasan.
Aku bener-bener masih gak nyangka.
Ternyata Reva ibu kandung Abi.
Berarti aku harus selalu berhadapan sama dia dong.
bisa kacau semuanya
Bisa kacau semuanya.
Dia.
Ular berkepala dua.
Terus simpatik banget sama dia.
Kalau kayak gini caranya hidupku bisa lebih terancam.
Belum selesai masalah Dewi.
Sekarang masalah Reva.

Kenapa sih kamu bisa selingkuh sama perempuan kayak dia?
Pasti Reva yang udah ngerayu Mas Bayu.

wah dasar ular
Ular.
Tapi mama nggak boleh tahu tentang ini.

Aku harus kasih tahu Bang John.
Kok gak diangkat?
bagus banget nih wah
kenapa nih bang
Habis kerampokan atau kenapa, Bang?
Kalau kita tinggal.
Gue bisa sendiri kok, gak apa-apa.
Ya sudah bang, kita tinggal ya.
Abang habis berantem nih.
Kamu tunggu aku di sana.
Nanti aku jemput ya.
Jadi Anda mengajak saya ketemuan malam-malam.
Hanya untuk mengajak kerjasama mencari Dewi.
Pintar sekali cara Anda membuat saya datang ke sini.
Karena saya pikir Anda sudah menemukan Dewi.
Bobby, saya benar-benar.

Dia baru habis operasi.
Dan udah dibawa langsung keluar dari rumah sakit.
Harusnya dia ada di rumah sakit dalam pengawasan.
Anda nggak usah pakai modus peduli sama Abi segala.
Kita sama-sama laki dewasa.
Dan saya tahu banget Anda suka sama Dewi.
Dan Anda punya niat untuk mendeketin dia kan?
Ini bukan waktunya untuk kita bahas suka sama tidak.
Suka sama siapa.
suka sama siapa
Itu bukan.
Saat ini Dewi dan Abi sudah hilang.
Dan saya sebagai dokternya.
Dan sebagai seorang laki-laki dewasa.
Saya harap Anda bisa mengerti apa artinya sebuah tanggung jawab.
Kalau saya mau mencari Dewi.
Saya nggak perlu kerjasama dengan Anda.
Saya masih bisa mencari Dewi sendiri.
Ya, tapi kan lebih cepat kalau kita saling bekerja sama kan.
Anda itu hampir seharian memakan waktu di rumah sakit.
Jadi sekarang Anda kasih tahu ke saya.
Kapan dan di mana Anda punya waktu untuk mencari Dewi?
Karena ujung-ujungnya pasti ntar saya sendiri yang akan mencari Dewi.
Dan Anda tinggal menanyakan soal itu ke saya.
Tapi saya itu adalah dokternya Abi.
Kamu jangan lupa itu ya.
Kalau ada apa-apa yang terjadi sama Abi.
Dewi pasti akan hubungi saya. Ya.
Saya tidak mau itu terjadi.
Saya mau kita bisa nemuin Dewi dan Abi.
Sebelum ada apa-apa terjadi sama Abi.
Dewi emang cukup dekat dengan Fahri.
Cepat atau lambat mereka pasti akan hubungin Fahri.
Oke, saya setuju kita bekerja sama.
Tapi tolong Anda jangan pernah berbohong dengan saya.
Sekecil apa pun info yang Anda dapat tentang Dewi.
Tolong langsung kasih tahu ke saya.
Yes, saya setuju.
Begitu pula sama Anda.
Saya permisi dulu.
Aku punya syarat.
Saya di sini memberitahu tentang keadaan anak kamu.
Harusnya nyawa pun kamu berikan.
Apa pun kamu lakukan.
Dan kamu mengajukan syarat ke saya.
Wajar dong kalau aku minta syarat.
Syarat apa yang kamu minta?
Kamu harus bantu aku untuk dekat lagi sama Mas Fahri.
Setega itu kamu sama anakmu sendiri.
Dan satu hal.
Namanya bukan anak itu.
Nama itu yang ngasih Mas Bayu.
Aku nggak tahu apa-apa.
Kalau kamu ingin.
Itu persyaratan dari aku.
Bener-bener gak ngerti sama jalan pikiran kamu.
Aku di sini benar-benar memikirkan nyawa anak kamu.
Gak memikirkan itu sama sekali.
Dan kamu malah mengajukan syarat.
Kamu lebih memikirkan.
Dokter Fahri ketimbang Abi. Dewi, kamu dengar ya.
Itu udah jelas.
Mas Fari sudah pernah masuk dalam kehidupan aku.
Dan sudah menjadi bagian dari hidup aku.
Dan aku gak akan pernah rela kalau dia tinggalin aku.
Atau dia memilih kamu.
Dan aku yakin banget kalau.
Mas Fari pasti sering cariin kamu kan?
Dan dia juga sangat peduli sama Abi.
Jadi kalau misalkan kalian
Ya, itu persyaratan dari aku.
Kalau gitu saya permisi.
Ya Allah, Mas Bayu.
Perempuan apa yang kamu pilih untuk melahirkan anak kamu?
Menanyakan kondisi Abi aja enggak.
Aku.
Menyayangi Abi melebihi perempuan yang kamu pilih, Mas.